Sebagian besar dari tubuh kita adalah sumbernya dari air.
Jadi air adalah sumber kehidupan kita, yang mana kita harapkan dengan air suci ini akan membawa berkah untuk semuanya.